Pemohon mendalilkan adanya kehadiran Mayor Teddy dalam acara debat calon presiden dan wakil presiden.
Debat Capres tahun 2024 dan seterusnya dianggap diucapkan.
Pemohon mengajukan bukti P lima.
Bawaslu menyampaikan keterangan pada pokoknya dan seterusnya dianggap telah diucapkan.
Bawaslu mengajukan bukti PK 94, bukti PK 104, sampai dengan bukti PK 100.
Bahwa setelah mahkamah memeriksa secara saksama dalil pemohon, jawaban termohon.
Keterangan pihak terkait, bukti bukti surat tulisan yang diajukan oleh pemohon.
Keterangan Bawaslu beserta bukti bukti yang diajukan.
Mahkamah mempertimbangkan bahwa permasalahan yang didalilkan pemohon telah diselesaikan oleh Bawaslu.
Berdasarkan hasil kajian awal yang menyimpulkan.
Tidak terdapat dugaan pelanggaran pemilu berupa ketidaknetralan TNI yang dilakukan oleh.
Teddy Indrawijaya karena kehadiran yang bersangkutan dalam acara debat capres yang diselenggarakan oleh KPU.
Adalah dalam kapasitasnya sebagai petugas pengamanan Prabowo Subianto.
Sebagaimana hal tersebut telah sesuai dengan ketentuan pasal 281 ayat 1 huruf A Undang Undang Pemilu.
Yang menyatakan kampanye pemilu yang mengikut sertakan presiden, wakil presiden, menteri, gubernur, wakil gubernur, bupati, wali kota,
Dan wakil wakil kita harus memenuhi ketentuan tidak menggunakan fasilitas dalam jabatannya.
Kecuali fasilitas pengamanan bagi pejabat negara sebagaimana diatur dalam ketentuan peraturan perundang undangan.
Oleh karena itu Mahkamah mendapat keyakinan hal tersebut tidak melanggar ketentuan perundang-undangan yang berlaku.